PSSI telah merilis daftar pemain tim nasional untuk menghadapi Mauritius dalam laga uji coba internasional.
Dari 20 nama yang dipanggil, mayoritas merupakan skuad Garuda di ajang Asian Games kemarin.
Nama-nama skuad timnas U23 seperti Evan Dimas Damono, Hansa Muyama Pranata hingga Septian David Maulana.
Masuk skuad yang dipersiapkan untuk menghadapi Mauritius pada laga uji coba internasional 11 September mendatang.
Di Stadion Patriot Candrabaga Bekasi.
Para pemain timnas U23 akan dikombinasikan dengan para pemain senior seperti Rizky Pora, Riko Simanjuntak, dan Boaz Solossa.
Kedua puluh pemain ini akan mendapat arahan dari Bima Sakti dan Danurwindo.
Yang ditunjuk sementara lantaran belum adanya kesepakatan kontrak baru dengan Luis Milla Aspas.
Dan berikut daftar 20 nama pemain tim nasional Indonesia untuk melawan Mauritius.